Ya, sementara itu pemirsa, Presiden Joko Widodo berharap tidak ada aksi lanjutan terkait kasus.
Dugaan penistaan agama Islam yang dilakukan oleh Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok pada akhir November ini.
Presiden telah dan akan terus menjalin komunikasi dengan tokoh-tokoh yang diharapkannya bisa menenteramkan masyarakat.
Dan Presiden mengharapkan dari konsolidasi yang dilakukan baik ke Angkatan Darat, Marinir, kemudian Brimob,
Kemudian juga ke alim ulama.
Intinya adalah mengharapkan bahwa pada tanggal 25 November nanti.
Kalau ini sudah diputuskan secara terbuka, transparan, dan betul-betul memenuhi keinginan dan harapan publik.
Tanpa ada tekanan apa pun kepada penegak hukum, maka harapannya adalah tidak ada demo lagi.